Ya, Heranov, sidang paripurna terakhir DPR masa jabatan 2014-2019 akan berlangsung pada hari ini.
Meskipun Ketua DPR Bambang Soesatyo memastikan tidak ada pengesahan rancangan undang-undang yang akan menjadi undang-undang pada sidang paripurna ini.
Perwakilan Badan Eksekutif Mahasiswa Jakarta menyatakan para mahasiswa akan mengawal jalannya sidang.
Ya, mengawal jalannya sidang meskipun tidak ada rancangan undang-undang yang akan disahkan.
Kita lihat dulu bagaimana situasi terkini di sana di depan gedung DPR RI Senayan Jakarta.
Kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Selamat pagi, Dika.
Dika, kalau berbicara mengenai rancangan undang-undang yang tidak akan disahkan pada hari ini seperti RKUHP,
Kemudian rancangan undang-undang pertanahan, permasyarakatan, hingga undang-undang Minerba, hingga sampai ke rancangan undang-undang keamanan ketahanan cyber. Bagaimana situasi di sana saat ini? Apakah mahasiswa akan tetap menyampaikan aspirasi mereka? Dika. Selamat pagi Heranov dan Maggie, saya mengonfirmasi kepada sejumlah aliansi mahasiswa seperti dari Universitas Indonesia, Trisakti, lalu Universitas Nasional, UNJ, dan juga sejumlah universitas lain. Mereka mengonfirmasi bahwa akan kembali turun ke jalan, mereka akan kembali menggelar aksi unjuk rasa untuk mengawal jalannya sidang paripurna terakhir hari ini yang rencananya akan dimulai pada pukul 10 pagi nanti. Meskipun Ketua DPR seperti yang Anda katakan tadi sudah menyatakan

Gerbang Pemuda. Begitu pula akses di ruas tol dalam kota. Untuk pintu tol Slipi 1 yang berada tepat di depan gerbang gedung DPR juga ditutup sehingga kendaraan diluruskan ke arah Slipi. Penutupan akses jalan ini sekitar kurang lebih 500 meter dari barikade pertama yang saya lihat di sana sampai ke kawasan Manggala Wanabakti atau menuju ke arah Slipi. Dan itu artinya jika nanti akan ada aksi massa, massa tidak bisa berada tepat di depan gedung DPR seperti yang terlihat pada tanggal 24 ataupun tanggal 25 dan 26 September lalu. Tetapi mereka akan berada di titik saya berdiri saat ini, dan jika jumlah massanya akan sangat banyak, ini juga tentu akan mengakibatkan kemacetan yang bisa diprediksi akan cukup parah. Dan pihak keamanan pun sudah disiapkan, meskipun saya belum mengetahui jumlah pastinya, tetapi kalau kita mengacu pada data sebelumnya, ada lebih dari 18.000 personel gabungan dari TNI dan Polri yang disiagakan di sekitar gedung Dewan Perwakilan Rakyat. Dan eskalasinya bukan tidak mungkin akan ada eskalasi atau bertambah, mengingat dalam beberapa aksi unjuk rasa tanggal 24 dan juga tanggal 25 dan 26 September lalu sempat terjadi sejumlah kericuhan begitu.
Pasal yang dinilai bermasalah sehingga mereka turun ke jalan dan meminta Presiden Joko Widodo untuk menerbitkan peraturan pengganti perundang-undangan atau Perpu untuk membatalkan revisi Undang-Undang KPK yang disahkan oleh Parlemen beberapa waktu lalu. Heranov, Megi. Iya, Dika, selain mahasiswa, apakah sudah terlihat ada anggota atau alumni 212 yang sudah berkumpul di kawasan gedung DPR RI? Dika. Ya, kalau kita mengacu pada aksi unjuk rasa yang dilakukan oleh sejumlah massa dari alumni 212 beberapa hari lalu pada hari Sabtu, memang mereka berencana untuk turun ke jalan bergabung dengan mahasiswa, menggelar aksi di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat. Mereka juga menyuarakan hal yang sama meskipun ada embel-embel lainnya, yaitu dengan suara untuk menurunkan Joko Widodo. Tetapi kalau Anda tanya apakah saat ini sudah ada atau belum, tampak di belakang saya masih lengang, masih kosong, belum ada massa satupun, belum ada massa baik dari pihak mahasiswa, pelajar, ataupun juga bahkan dari alumni 212.
Terlihat di sini pengamanan pun masih belum disiagakan karena memang kondisi masih dinilai dalam situasi yang kondusif sejauh ini.
Baik, terima kasih atas laporan komprehensif Anda.
Korespondensi Indonesia, Mahardika Utama langsung dari depan gedung DPR Senayan, Jakarta.